Genderang tahun politik yang digaungkan, ini riuh dan juga gejolak hasrat para politikus untuk mencuri perhatian seolah mulai berlomba-lomba ya.
Nah, yang tengah ramai menjadi perbincangan masyarakat dan juga lini masa adalah Indonesia bubar di tahun 2030 versi Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto yang sontak mendapatkan sambutan dari berbagai kalangan.
Kita masih upacara, kita masih menyanyikan lagu kebangsaan, kita masih pakai lambang-lambang negara, gambar-gambar pendiri bangsa masih ada di sini.
Tetapi di negara lain, mereka sudah bikin kajian-kajian di mana Republik Indonesia sudah dinyatakan tidak ada lagi tahun 2030.
Pernyataan Prabowo inilah yang menjadi kontroversi.
Selama beberapa hari terakhir. Prabowo menyebut ramalan Indonesia bubar 2030 sesuai dengan hasil analisis ahli asal Amerika yang tertuang dalam sebuah novel Ghost Fleet.
Pidato yang disampaikannya di laman YouTube Partai Gerindra 19 Maret ini lantas menjadi polemik.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menyebutkan pernyataan Prabowo sebagai fiksi.
Namun, bisa menjadi pengingat agar rakyat Indonesia dapat menjaga persatuan dan kesatuan.
Nah, itu kan tentu sesuatu yang mendapat perhatian, tapi itu kan fiksi.
Tapi apa pun, apabila kita tidak betul-betul menjaga persatuan, bisa saja terjadi seperti di Balkan, di Rusia, di Uni Soviet. Ya.
Hal itu sering terjadi.
Tapi karena itulah maka itu saya beri peringatan untuk bersatu.
Menjaga persatuan, kalau pemilu pemilu yang aman yang terjadi.
Karena hal itu terjadi di banyak negara. Alhamdulillah kita tidak.
Ketua Partai Solidaritas Indonesia Grace Natalie pun ikut menanggapi pernyataan Prabowo.
Dikutip laman cnnindonesia.com, Grace menyebutkan.
Anggapan Indonesia bubar 2030 hanya dimiliki oleh orang.
Yang tidak punya harapan terhadap Indonesia.
Sementara Wakil Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera, Hidayat Nur Wahid,
Pidato Prabowo perlu dipahami sebagai peringatan dini.
Bukanlah merupakan bentuk ancaman atau pesimisme.
Tapi kalau saya sih melihatnya itu sebagai semacam early warning, sebagai peringatan dini ya.
Supaya kita semuanya di tahun politik ini.
Tidak justru mengembangkan laku politik maupun manuver politik.
Atau apa pun juga.
Yang justru akan mengakibatkan Indonesia seperti yang beliau khawatirkan bisa pecah.
Tentu maksud beliau adalah.
Karenanya mari kita berkompetisi yang fair.
Mari kita menghadirkan tahun politik 2018.
Yang justru memastikan bahwa Indonesia akan tetap aman, tertib, dan damai.
Tidak hanya menuai reaksi dari dalam negeri.
Mengunggah cuitan pada akun Twitter mereka terkait dengan pidato Prabowo.
Singer menyebutkan pemimpin oposisi Indonesia mengutip Ghost Fleet.
Dalam pidato kampanye yang berapi-api dan menjadi hal yang tak terduga.
Ramainya perbincangan terkait pidato Prabowo yang mengutip Ghost Fleet di Twitter pun.
Menurut Singer, membuat perangkat lunak penerjemah ke bahasa Indonesia.
Bekerja di luar dugaan pada pekan ini.
Sudah dinyatakan tidak ada lagi tahun 2017.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian ikut membantah pernyataan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Tentang Indonesia yang bisa bubar di tahun 2030.
Dan menurut Kapolri, yang bisa membuat Indonesia bubar adalah kesenjangan ekonomi yang tinggi di masyarakat.
Sementara saat ini, pemerintah di bawah Presiden Joko Widodo selalu berpihak pada rakyat kecil.
Di mana salah satunya dituangkan dalam program sertifikasi tanah warga secara massal.
Pernyataan Kapolri disampaikan usai meresmikan gedung baru Polda Jawa Tengah di Semarang pada Jumat siang.
Kepada wartawan, Tito menjelaskan bahwa bubarnya negara dapat dipicu oleh kesenjangan ekonomi.
Yang tinggi di masyarakat.
Sementara kondisi saat ini, masyarakat Indonesia sangat berkembang.
Kelas menengah semakin banyak sehingga tidak ada jarak yang cukup jauh antara kelas bawah dengan kelas atas.
Antara yang high class, middle class dengan low class yang majority ini menjadi lebih sempit. Karena faktor pemecah bangsa ini secara internal, kalau pendapat saya adalah kalau terjadi gap yang besar.
Tapi kalau rakyatnya sudah sejahtera, middle class-nya besar, bangsa kita akan kuat.
Nggak perlu khawatir akan bubar negara ini.
Ya, ini seolah menjadi konsumsi politik.
Pernyataan Prabowo mendapatkan tanggapan dari mantan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Seolah seirama dengan Prabowo, Gatot meminta masyarakat melihat pernyataan Indonesia akan bubar di tahun 2030 sebagai warning atau peringatan.
Gatot bahkan menyebut bisa saja mungkin lebih cepat dari 2030. Ini.
Kadang-kadang orang mempersepsikan sebuah pendapat itu dikait-kaitkan dengan politik dan sebagainya.
Tergantung kita berpikiran. Kalau kita berpikiran negatif, itu seolah-olah menakut-nakuti.
Tapi kalau kita berpikiran positif, itu adalah warning.
Bahkan menurut saya bisa aja sebelum 2030 apabila kesenjangan sosial semakin tinggi, kemiskinan makin menjadi-jadi, kepastian hukum tidak ada.
Akhirnya masyarakat frustasi, terjadilah krisis ekonomi, krisis sosial, kerusuhan sosial bisa aja itu terjadi.
Jadi bagaimana kita memandang ini?
Jadi mari kita berpikiran positif bahwa itu adalah merupakan semacam warning untuk kita lebih waspada.
Sesama sebagai anak bangsa saling melihat indikasi-indikasi ke arah itu.
Oke, selanjutnya bergabung bersama kami melalui sambungan telepon.
Ada pengamat politik Ray Rangkuti. Mas Ray, selamat malam.
Mas Rey, ini tahun politik, makin banyak rasanya politikus yang lempar isu sana sini.
Pernyataan jadi memancing reaksi, bahkan kita ingat kemarin ada pernyataan dari Amin Rais terkait dengan sertifikat tanah yang kemudian direspon oleh Luhut.
Ini menjadi konsumsi publik lagi soal politik.
Sekarang Prabowo menyebutkan Indonesia bubar.
Anda melihat ini seperti apa, Mas? Apakah memang sengaja melempar isu untuk memberikan ketakutan untuk masyarakat?
Sebetulnya mungkin tujuannya bukan ketakutan.
Tetapi lebih berupaya untuk menyatakan agar masyarakat nyari pemimpin yang kira kira bisa menyelamatkan perahu Indonesia.
Kira-kira mungkin itu bahasanya.
Tetapi tentu dibuat dengan bahasa hiperbolisme yang sangat kuat.
Nah, misalnya seperti itu tadi, Indonesia akan bubar ya tahun 2030.
Oleh karena argumen apa, alasan apa, dasar apa, kita nggak tahu.
Tapi ya karena dibuat keyakinan berdasarkan bacaan atas apa namanya ya tulisan fiksi yang dibuat seorang penulis fiksi dari luar negeri kan.
Tapi ya kalau sekedar tujuan menurut saya ya upaya untuk meraih simpati masyarakat, jauh mau menyebut bahwa dalam menghadapi Indonesia yang darurat itu kira-kira begitu.
Mereka lah kira-kira pemimpin yang mungkin bisa menyelamatkannya. Nah, itu.
Itu aja menurut saya sih tujuannya, tujuan jangka pendeknya.
Tapi tampak dengan melupakan efek ya dari pernyataan pernyataan itu.
Pernyataan-pernyataan yang bombastis itu gitu.
Misalnya efek dari pernyataan bombastisnya Amin Rais itu kan justru memukul mereka sendiri.
Karena orang sekarang ramai mempertanyakan.
Misalnya, kenapa Amin Rais tidak mengkritik kebijakan Zulkifli Hasan yang pada eranya dia itu membagi-bagi, apa namanya, memperbolehkan begitu banyak tanah dikuasai oleh apa namanya, korporasi macam-macam dan sebagainya gitu.
Dan yang Prabowo juga begitu kan.
Jadi mereka beliau melancarkan asumsi Indonesia akan bubar.
2030 justru jadi apa ya?
Ya diledek sendiri oleh penulis buku itu kan.
Nah, akibatnya kemudian bukan simpati yang mereka terima.
Malah sebaliknya adalah cemoohan ya.
Dari masyarakat secara umumnya.
Nah, ini sebetulnya menurut saya semacam peringatan juga kepada kelompok kelompok oposisi secara khusus, secara umumnya.
Kepada para pesaing yang akan bersaing pada Pilpres 2019 yang akan datang.
Kalau kita mengungkapkan ide-ide yang terlalu tidak masuk akal gitu ya.
Nggak punya basis data.
Nggak ada faktanya macam macam.
Alih-alih menerima simpati masyarakat, yang ada adalah olok-olok masyarakat yang muncul.
Dan itu menurunkan wibawa kita pada di mata masyarakat dan punya potensi justru menurunkan elektabilitas. Gitu.
Mas Rey, kita tahu, saya juga yakin bahwa masyarakat saat ini mulai kritis.
mulai sering mencari informasi
Sering mencari informasi sendiri tanpa harus mengetahui dari mungkin media yang sudah ada.
Begitu mereka kritis mencari informasi yang memang sudah dilontarkan khususnya dari Prabowo ini.
Kalau tadi Anda melihat ini sebagai upaya untuk mengambil hati begitu.
Mungkin kalau zaman Orde Baru bisa dengan cara seperti itu.
Dengan di masa sekarang seberapa efektif?
Ini kan baik Amin maupun Prabowo adalah orang yang lahir dari tradisi politik lama.
Yang selalu menganggap politik itu hitam putih.
Kalau kita mau hebat, mau menguasai, ya harus buat kalimat-kalimat yang bombastis untuk menjelaskan sesuatu yang sebetulnya sangat sederhana.
Tapi ya sudah teruji kan, model kampanye begitu, model pemisahan begitu, model gaya komunikasi politik yang kayak begitu sebetulnya nggak bergerak ke mana-mana.
Itu hanya sekedar menjaga soliditas di.
Kelompok sendiri, tapi nggak menjangkau kelompok di luar kelompok mereka sendiri.
Artinya ya mungkin dalam kerangka membuat soliditas di lingkungan katakanlah misalnya pemilih PAN atau pemilih Gerindra.
Itu terjadi, tetapi nggak akan lebih luas dari itu.
Nah, padahal yang mereka tujukan sebetulnya dan sejatinya yang mereka kejar itu adalah pemilih di luar komunitas mereka.
Di luar PAN, di luar Gerindra gitu.
Tapi dengan model gaya bahasa, gaya berkomunikasi, gaya cara melihat politik sekarang ini, gaya beradaptasinya terhadap politik sekarang ini, dengan model yang dipakai masa lalu itu.
Ya tidak bergerak ke mana mana sebetulnya gitu.
Jadi mereka di situ aja berputar-putar.
Yaitu yang kita sebut tadi, alih-alih kemudian mereka menyebar mendapatkan simpati di luar komunitas mereka.
Yang ada adalah malah jadi bahan olok-olok masyarakat ya kan.
Oke, tapi sudah ditanggapi dari berbagai kalangan, mulai dari Wapres, Ketua MPR, bahkan Kapolri.
Ini artinya kena gitu ya dengan strategi ini.
Ya ditanggapi saja, tapi kan semua tanggapannya negatif.
Tapi ini ada quote unquote serangan kepada pemerintah nggak sih, Mas Rey?
Di awalnya memang ditujukan untuk itu.
Kan ini mau menunjukkan bahwa seolah-olah.
Pemerintah yang sekarang nggak kredibel, nggak mampu bangun, dan karena itu punya potensi kita akan pecah tahun 2030. Dan oleh
Dan sebalik dari itu tentu saja harus dicari pemimpin yang kredibel, yang mampu menguasai masalah ini.
Menyelesaikan masalah ini dan menyelesaikan berbagai persoalan yang muncul.
Dan tentu saja pemimpin yang dimaksud adalah mereka.
Ini satunya gitu. Cuman gaya berpolitik begini, gaya komunikasi begini.
Mungkin bagus tahun 2004 ke sana, ke bawah gitu.
Tapi 2004 ke sini gaya berpolitik begitu tuh ya sudah kita lihat sendiri kan reaksi publiknya itu maksud saya.
Amin Rais dapat olo-olo, ya kan.
Gimana sekarang kita melihat justru banyak sekali orang yang mengatakan justru terjadinya penguasaan.
Ketimpangan pemilikan tanah itu terjadi di salah satunya terjadi di era Zulkifli Hasan.
Kan kira-kira gitu ya.
Nah, begitu juga dengan Prabowo sekarang ini. Gitu.
Artinya apa gitu?
Kalau Amin Rais maupun Prabowo nggak juga belajar dari dua fakta ini ya setidaknya gitu.
Ya mereka ya dan berkomunikasi dengan komunikasi seperti yang lalu lalu itu.
Seperti yang sekarang ini misalnya.
Itu yang saya sebut ini sih sebetulnya mereka hanya untuk mensolidkan komunitas mereka sendiri.
Tetapi apa namanya akan kesulitan untuk mendapatkan dukungan simpati maupun apa namanya ya.
Dukungan dari pemilih di luar mereka, di luar komunitas mereka.
Nah, yang ada justru sebaliknya.
Ya itu adalah pemilih di luar mereka itu ya akan mencari tokoh-tokoh yang dianggap tidak berkomunikasinya tidak seperti yang dilakukan oleh Amin maupun Prabowo.
Oke, paling tidak kita sudah melihatlah pola-polanya dari mulai sekarang untuk nanti di 2019 akan seperti apa.
Mas Ray Rangkuti, pengamat politik, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Selanjutnya saya ajak Anda untuk lihat tanggapan netizen terkait dengan kontroversi pernyataan Indonesia bubar di tahun 2030.
Saya ajak Anda untuk lihat cuitannya.
Saya bergeser ke sini.
Dari Mahfud MD mencuitkan tidak ada gejala mau bubar katanya.
Kita masih semangat merawat NKRI.
Optimis tahun 2045 Indonesia mencapai puncak kejayaannya.
Tidak akan bubarlah katanya.
Selanjutnya dari ADMS.
Yang satu teriak Indonesia 2030 bubar, satunya lagi teriak pengibulan.
Yang lainnya fokus bekerja keras menyambut Indonesia 2030 nan gemilang.
Selanjutnya @sociotalker.
Indonesia bubar, 2030 Indonesia Jaya.
Tidak ada yang tahu pasti keduanya sama fiksinya.
Dan yang terakhir ini dari @giwahyudi mencuitkan.
Prabowo mengiyakan kajian bahwa Indonesia bubar di tahun 2030.
Yang pertama terpikir, Prabowo ngapain mati-matian nyapres kalau tahu negara ini mau bubar?